Itu bukannya Ian sama Dado?
Wah, kayaknya asik.
Kayaknya seru nih kalau kita kerjain.

Aduh ya Allah.
Susah juga ya.
Susah banget ngelupain perasaan ini.
Tadi aku pinjam hpnya Om Dudung.
Kalau nelfon Mondi.
Kayaknya aku butuh waktu buat nenangin diri deh.
Biar aku bisa ngelupain semuanya.
Bray, jadi ini motor teh apanya sih yang soak? Eh, Bah, ini tuh tidak tahu penyakitnya apa.
Dicari-cari susah. Kalau begitu mah dites darah aja tuh, Bah. Oh, tes darah. Hello. Bah, Wak. Oh. Nah, cek darah.
Emangnya DBD? Eh, hati-hati sih kalau ngomong, ini teh lagi musimnya DBD. Oh, serius? Ih, serius. Hup, hup.
Geus. Kakak diskusi dan ngebantuan. Memangnya puskesmas itu bengkel ini mah. Oh, Lengkap kamu. Iya sih.
Neng mau ke mana lagi ini, Neng? Neng mau refreshing, Bah, jalan-jalan sebentar ya. Cari udara segar.
Refreshing sih refreshing, Neng. Tapi entong jauh-jauh ya. Kamu tahu.
Ujian negara. Eh, tas sarua, Un, abah menyebutnya biar singkat Un. Enggak, Abah nggak jauh-jauh kok, paling cari udara.
Bener nih. Ya, Abah. Ya udah, tuh si Kemot mana? Lagi sibuk kali, Bah. Kan dia juga lagi un. Oh, jadi si Kemot nggak
Bisa nganter kamu? Enggak, Abah. Lagian ngapain sih Abah nanyain dia terus? Eh, kok.
Ngapain nanyain ngapain. Kemot adalah cintamu, Neng. Wajar lah abah nanyain. Ya tuh.
Udah ah, Abah gak usah nanyain Mondi terus, Neng berangkat ya.
Aja udah salah. Bisa sesat saya percaya sama kalian. Bah, punten ya, punten. Kalau menurut saya nih, kalau menurut saya percaya.
Pasti nggak kecewa. Abah kan sering ngedoakan si Neng supaya selamat, supaya aman. Sekarang aku doakan si Neng supaya sehat, selamat.
berani beraninya kamu masuk kamar saya ya
Tadi cenah suruh percaya tuh kalau teh Wah, dadang jeung si Sari mah rada teh eling. Ya, ya, ya. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Reva. Berani-beraninya kamu masuk kamar saya ya. Lancang.
Kamu ya? Hah? Apa nggak tahu sopan santun?
Gak diajarin sama papanya.
Masalah kamu ngambil handphone kamu di kamar saya.
Aduh, gue kayaknya gak mungkin deh bilang kalau yang ngambil itu Bi Surti.
Kasian dia nanti.
Ngaku, Reva, siapa lagi yang berani ke kamar saya kalau bukan kamu?
Maaf ya, Nek, kalau menurut aku nenek juga lancang.
Kenapa nenek main asal ambil HP aku aja?
Itu kan barang privasi aku.
Menurut aku nenek harusnya nggak boleh dong nyentuh-nyentuh sembarangan.
Apalagi sampai diumpetin di kamar nenek.
Diumpetin, kamu yang naruhnya geletakan.
Ya wajar aja dong.
Aku sih gak naruh sembarangan kok.
Lagian ya orang lupa itu hal yang wajar lah.
Aku kan mikirnya semua orang di rumah ini itu jujur.
Tapi ternyata ada yang enggak.
Kamu tuh di sini cuma numpang.
Nenek juga harusnya tahu diri dong.
Emang rumah ini dibeli atas nama anak nenek, ya.
Tapi pakai duit siapa?
Lagian ya, Nek.
Adriana itu berhasil dapetin rumah ini.
Lepasin gak?
Kamu kalau kurang ajar sama saya.
Berani banget nih anak kecil.
Yes, yes, yes, yes. Top.
Teh hebat pisan.
Udah yuk ganti bannya.
Gua keluarin dulu nih.
Itu bukannya Ian sama Dado?
Kayaknya asik. Kayaknya seru nih kalau kita kerjain.
Sekarang ambil dong.
Lu lihat deh.
Iya itu ban serepnya di situ, lu lihat tuh sama siapa tuh?
Eh, balikin ban serep gua.
Gue baru tahu ada ban nyari ban. Iya.
Sini ban gua.
Malah mencari gara-gara lu sama gue ya.
Eh, Yan, siapa yang nyari ribut sih?
Lagian kan lo udah punya ban sendiri, ngapain gangguin kita main?
Mana lagi kan bannya lebih gede.
Gak usah cari gara-gara sama gue, gue bilangin sama lo.
Kalau kita mau cari gara-gara kenapa?
Iya ndak, Dok?
Tiga.

udah udah yan dadok
ya siapa ini
Kalian ngapain sih?
Masalah kalian kali ini apa lagi ya?
Ban serep angkot diambil sama mereka ya?

Kempes gue pengen ngeganti.
Udah gitu, Ray.
Duit setoran gue 50 ribu diambil nih sama yang ini nih.